Hari ini tim Gomudik CNN Indonesia berangkat ke titik kerja masing-masing di sepanjang jalur mudik.
Ada dua titik utama operasi tim Gomudik pada tahun ini, yakni sepanjang pantai utara dan selatan Pulau Jawa.
Pelepasan anggota tim Gomudik CNN Indonesia berlangsung pukul 9 waktu Indonesia Barat di lobi Transmedia Jakarta Selatan.
Pelepasan juga dihadiri oleh Waka Korlantas Polri Brigjen Pol Indrajit dan pemimpin redaksi CNN Indonesia Titin Rosmasari.
Titin Rosmasari mengatakan Gomudik kali ini berbeda dibanding tahun lalu.
Sebab tahun ini informasi diberikan selama 24 jam setiap hari mulai H-7 29 Juni sampai H+7 14 Juli 2019.
Sangat menarik karena kali pertama CNN Indonesia khususnya itu memiliki program yang hampir setiap jam.
Kita akan melaporkan perkembangan dan informasi terbaru dari titik-titik yang tadi kita sudah sampaikan.
Jadi di titik selatan 120 km yang kita akan jaraknya dan ke utara 220 km.
Artinya coverage yang sangat luas.
Lagi yang sekarang kita punya aplikasi GoMudik yang sangat informatif.
Itu bisa sangat membantu masyarakat untuk mendapatkan rute yang terbaik.